Dan saat itu memang cuma ada Andin dan Roy.
Kalau bukan Andin pelakunya.
Lalu siapa yang melakukan pembunuhan itu?
Aku sudah sembuh.
Aku mau ngebahas soal yang tadi.
Mama kan tadi bilang.
Kalau Tante Rosa itu.
Belum tahu kalau Mbak Andin yang membunuh Roy.
Kalau menurut aku sih.
Sebaiknya mama gak usah cerita soal itu ke Tante Rosa.
Mama sama Tante Rosa kan udah berteman lama sekali.
Jadi mama tuh gak mungkin bohong sama Tante Rosa.
Memangnya kenapa sih, sayang?
Tapi aku kasihan, Mas, sama Mbak Andin.
Mama tahu sendiri kan, rumah tangganya Mbak Andin itu lagi terancam.
Apalagi kalau Tante Rosa tahu.
kalau mbak andin yang membunuh roy

mbak andin yang membunuh roy
Iya juga.
mbak andin yang membunuh roy
Pasti Tante Rosa itu kan sedih banget.

Kalau dia tertekan gimana?
Jangan pernah kasih tahu soal itu ke Tante Rosa.
Ya, kalau memang Al nggak mau cerita sama Tante Rosa masalah ini.
Berarti mungkin ada sesuatu.
Ya udah, biar aja.
Urusan ini menjadi urusan mereka.
Mama setuju sama.

Yaudah, aku ambil lauk yang lainnya ya, Ma.
Jadi kasus pembunuhan.
Yang dilakukan Andin kamu tahu?
yang dilakukan andin kamu tau
Kalau gitu saya mau tanya.
Apa Andin pernah cerita ke kamu?
Dia yang melakukan pembunuhan itu atau tidak.
Andin pernah bilang.
Kalau Andin itu nggak ngelakuin pembunuhan itu, Pak.
Cuman karena nggak ada saksi dan juga bukti.
Akhirnya Andin harus dipenjara.
Dan menerima hukuman.
Apa benar yang dikatakan Mirna?
Memang tidak bersalah.
Apa itu, Pak?
Itu buket bunga.

Dan kami temukan itu ada di dalam rumah.
Sepertinya itu dibawa oleh korban, Pak.
Tapi pembunuhan itu terjadi di rumah ini.
Dan saat itu.
Memang cuma ada Andin dan Roy.
Kalau bukan Andin pelakunya.
Lalu siapa yang melakukan pembunuhan itu?
Aku sudah sempat mencari buktinya.
Selamat malam, Pak. Saya boleh minta nggak rekaman CCTV jalan kelas?
Di sini. Tepat di hari saya keluar.
Saya pengen tahu siapa aja. Mohon maaf, Pak Nino, tapi CCTV.
Kalau memang betul Andin bukan pelakunya.
Siapa yang bisa membuktikan kalau bukan Andin pelakunya?
Dan siapa lagi ya yang ada di sana waktu itu?
Kamu kok ada di sini, sayang?
Terus karena aku khawatir takut kenapa-napa, jadi aku yang angkat.
Dia bilang kalau Mama Rosa belum tahu tentang.
Tentang kasus aku yang dulu, Ma.
Itu paling yang buat aku sedih sekarang.
Terus aku tadi ke sini juga karena mau minjem anting sama mama.
Karena aku nggak bawa anting begitu banyak.
So aku mau keluar.
Kamu pilih sendiri kamu mau yang mana ya.
Kok aku kayak pernah lihat ya?
Jadi nggak bisa dipakai.
Ini punya siapa?
Coba aku tanya Mas Nino.
Mana mungkin Mas Nino mau angkat telepon kamu lagi.
Oh, aku baru ingat.
Anting yang ada di koper aku.
Kalau yang ini gimana?
Cocok kan sama baju yang kamu pakai sekarang?
Ini yang satu lagi.
Aku buat salah sama mama.
Kamu gak buat salah apa-apa, Din.
Mama sedih sekali ngeliat rumah tangga kamu sama Al.
Mama sedih lihat pernikahan kamu.